Kita awali berita hari ini dari Situbondo.
Akibat tak terangkut kapal penyeberangan feri,
Ratusan pemudik tujuan Pulau Raas Sumenep menyerbu kantor Syahbandar Pelabuhan Jangkar.
Mereka mengamuk dengan menggedor pintu kantor.
Bahkan sebagian pemudik memaki petugas yang dinilai melakukan aturan akal-akalan dengan membatasi jumlah penumpang.
Puluhan pemudik yang emosi ini langsung mendatangi kantor unit pengelolaan layanan pelabuhan kelas 2 Kalbut.
Kesyahbandaran Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Mereka mensweeping dan menggedor pintu kantor mencari kepala wilayah kerja jangkar.
Ketegangan pun tak terhindarkan saat petugas akhirnya keluar kantor dan menemui mereka.
Para pemudik mengeluarkan sumpah serapah dan mengumpat petugas yang dinilai menjalankan kebijakan akal-akalan.
Lantaran di tahun sebelumnya kapal feri selalu bisa memuat pemudik hingga

Capek dari 3 hari di
3 hari. Kenapa nggak dapat kapal? Nggak dapat kapal, nggak dikasih karcis, dibatasin.
Baru tahun ini dibatasin, dari dulu nggak pernah dibatasin.
Aksi protes pemudik ini pun nyaris berakhir ricuh.
Setelah para pemudik menuding kebijakan.
Ini diberlakukan untuk mencari keuntungan dari pengelolaan transportasi kapal kayu tradisional.
Atas tuduhan ini, pihak Syabandar berkelit dan beralasan hanya memberikan alternatif transportasi mudik.
Karena kapal feri tak diperbolehkan mengangkut melebihi kapasitas.
Jauh-jauh hari kita memang sudah himbau sama pemilik kapal dan nakoda.
Untuk melengkapi atau menambah kapasitas life jacket sesuai dengan yang akan diangkut.
Diperbolehkan perubahan dari kapal kayu menjadi kapal penumpang.
Ini bukan kapal kayu untuk kapal penumpang, ini adalah kapal tradisional.
Aksi protes ratusan pemudik yang tertahan ini pun sempat membuat layanan pelabuhan tradisional Jangkar terganggu.
Para pemudik berharap agar pemerintah memberi layanan transportasi mudik yang layak.
Khususnya pemudik dengan tujuan kepulauan.